Sementara itu, Gubernur Jawa Timur Soekarwo telah merilis surat edaran besaran biaya sumbangan pembinaan pendidikan SPP untuk SMA dan SMK negeri.
Ya, untuk Surabaya, biaya SPP dipatok tertinggi di Jawa Timur.
Namun tidak ada jaminan biaya sekolah sesuai standar itu dan juga marak pungutan liar.
Standar SPP ini dibagi menjadi tiga, SMA, SMK non-teknik, dan SMK Teknik.
Untuk Surabaya, SMA dipatok Rp135.000.
SMK non-teknik Rp175.000 dan SMK Teknik Rp215.000.
Jumlah ini jauh lebih rendah dari SPP sebelum SMA dan SMK digratiskan pemerintah Kota Surabaya beberapa tahun lalu, yang berkisar Rp300.000.
Selisih jumlah inilah dikhawatirkan akan memicu pungutan liar di luar surat edaran Gubernur Jawa Timur.
Kepala Dinas Pendidikan.
Jawa Timur Syaiful Rahman mengakui banyak kepala sekolah yang mengeluh minimnya pemasukan dari SPP.
Saat ini ia masih memformulasikan aturan teknis agar tambahan biaya operasional sekolah tidak melanggar hukum.
Membatasi sebetulnya menyelamatkan kepala sekolah.
Karena adanya saber pungli ini jangan sampai kita banyak korban nanti, para kepala sekolah yang kena.
Nah, tentunya regulasi ini atau surat edaran gubernur sebagai batasan dan.
Kita keluarkan juknis. Juknis ini yang nanti mengatur mungkin bisa tambah berapa atau berkurang berapa.